Pelanggan kita telepon. Titik yang harusnya kalian bersihkan ternyata belum bersih.
Tinggal titik kedua, tapi sudah kita sebar teror. Mungkin besok sudah kosong.
Yang parkir di situ nggak bakal berani ke situ lagi.
Laporan kalian salah.
Tadi akhirnya saya cek sendiri.
Kita dipanggil bos.
Aku di depan kampus kamu.
Aku udah pulang.
Dia pasti janjian sama pacarnya.
Aku di depan.
Di depan mana?
Di depan rumah.
Aku lagi nggak di rumah.
Aku kan udah bilang mau main ke rumah kamu.
Nanti telepon lagi. Aku lagi mau ketemu teman.
Baik.
kirain mau ketemu sama pacarnya
gak taunya dia pulang
masih ga ada apa apa
Bututin Safira.
masih ga ada apa apa

Pacarnya. Gak tahu.
Dia pulang.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Bapak nggak kerja?
Kerja, udah pulang.
Kamu udah ada kerjaan?
Udah cari kerja ke mana aja?
Terakhir ke kafe.
Diterima. Tapi kalau shift.
Malem, pulangnya malem banget.
Aku gak ada kendaraan.
Jadinya nggak jadi.
Kamu belum punya pacar kan?
Cari pacar yang punya kendaraan.
Biar ada yang terjemput.
Ide yang bagus tuh.
Si Neng pulang tepat waktu.
Belajar kelompok atau pacaran dulu?
Kamu udah sampai rumah?
Kamu masih marah sama aku?
Kalau nggak marah, kenapa nggak mau?
Diajak ketemuan.
Pacar si Neng itu satu kuliahan.
Kuliah di mana?
Kata si Neng mah belum.
Tapi lulus sekolah kan?
Kalau nggak kuliah, kenapa nggak kerja?
Gak boleh sama suami.
Dia bilang istri di rumah aja.
Aku jadi pengen punya suami juga.
Dia yang kerja, aku di rumah aja.
Di rumah aja itu bosen tau.
Pelanggan.
Tinggal titik kedua, tapi sudah.
Kita sebar teror.
Ke situ lagi.
Tadi akhirnya saya cek sendiri.
Di titik satu masih ada yang parkir.
Di titik 2 masih juga ada yang parkir.
Di titik tiga sama juga.
Nuhun, Mang. Siap, Bos.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Yang ngehajar Jack datang lagi.

Saya mau ke Biaya.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya ke biaya dulu.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Gak ada yang datang lagi.
Orang yang ngelarang kita parkir di sini karena gak ada izin.